Saudara, kejadian menarik terjadi saat Komisi Pemilihan Umum mengesahkan perolehan suara calon anggota DPD Jawa Barat komedian Alfiansyah atau Komeng.
Kita melakukan metode sampling. Mas, sorry. Kejadian lucu terjadi saat KPU Jawa Barat membacakan perolehan suara calon anggota DPD atas nama komedian Komeng. Sebetulnya bukan metode sampling juga. Kalau lihat putusan Bawaslu tadi ya,
Dalam rapat pleno rekapitulasi hasil pemilu di kantor KPU di Menteng, Jakarta Pusat.
Secara spontan, peserta rapat yang hadir menyahut uhuy usai perolehan suara Komeng dibacakan KPU Jawa Barat. Treatment juga harus berbeda ini. Coba.
Peserta rapat kembali menyahut uhui saat pembacaan perolehan suara Komeng kembali diulang. Tidak sesuai, yang 15 sesuai.
Harus saling cross check dulu antara temuannya Bawaslu dengan temuannya KPU.